Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli mengaku telah memanggil Wamenkumham Edward Omar Sharif Hiari.
Terkait pelaporan Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yasona juga telah mendapat klarifikasi dan penjelasan mengenai hal tersebut.
Laporan itu terkait dugaan adanya tindakan korupsi yang dilakukan oleh penyelenggara negara.
Saya sudah panggil, saya dia klarifikasi. Nanti beliau sekarang sedang tugas luar kota, nanti saya akan bicara lagi.
Karena beliau sedang luar kota.
Ini bakal dinonaktifkan dulu atau gimana, Pak? Sementara.
Nanti kita lihat dulu, kita lihat. Saya sudah minta Irjen nanti yang periksa.
Sementara itu, Wamenkumham Edward Ormar Syarif Hiari menanggapi santai aduan Indonesia Police Watch.
Terkait dugaan pemerasan dan gratifikasi ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kepada cnnindonesia.com, Wamenkumham mengatakan aduan tersebut merupakan persoalan profesional.
Antara dua asisten pribadinya, YAR dan YAM, dengan Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso.
Wamenkumham pun mempersilahkan publik dan pihak terkait mengkonfirmasi lebih lanjut persoalan kepada kedua asisten pribadinya tersebut.